Saya masih bisa dikasih nyawa.
Iis merupakan satu dari ratusan warga desa Benjot.
Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Yang berhasil selamat atas musibah gempa dengan magnitudo 5,6.
Yang mengguncang wilayahnya pada Senin siang.
Ia dan suaminya bahkan sempat tertimbun.
Di antara reruntuhan rumahnya yang kini hanya menyisakan puing-puing bangunan.
Iis masih tak menyangka bahwa dirinya dan suaminya bisa selamat.
Setelah terjebak di reruntuhan bangunan rumahnya.
Selama 15 hingga 30 menit hingga ia berhasil.
Dievakuasi warga bersama dengan suaminya.
Iis pun menderita beberapa luka memar di sekujur tubuh.
Bahkan ia sempat tak bisa jalan selama 2 hari.
Karena terhimpit reruntuhan bangunan.
Saat sebelum kejadian, Iis bahkan sedang merawat suaminya yang sedang sakit.
Dan ia mengaku tidak mempunyai firasat apa pun.
Bahwa akan terjadi gempa bumi di hari Senin.
Yang kini menghancurkan tempat tinggalnya.
Saya itu lagi di dalam sama suami, suami kebetulan lagi sakit.
Gak tahu itu mah nggak ada sama sekali goyang.
Nggak ada, langsung bruk gitu aja.
Atap menimpa saya, tubuh saya sama suami.
Suami saya merangkak di bawah.
Kalau nggak salah hampir 10 menitan, tolong, tolong saya.
Mungkin kini Iis telah kehilangan harta benda hingga tempat tinggal.
Yang tentunya menyimpan banyak kenangan.
Namun ia hanya bisa bersyukur bahwa keluarganya masih utuh.
Selain suaminya, kedua anaknya pun berhasil selamat.
Dalam kejadian yang mengerikan yang terjadi pada Senin siang.
Ke depannya kan saya udah gak bisa apa-apa.
Mungkin sekarang ya Pak.
Ya pengen ya atuh yang dikasih rumah yang layak huni aja gitu.
Kalau sekarang mah iya gitu, Pak.
Mungkin sekarang mah nggak bisa dulu kerja mungkin.
Kini Iis hanya bisa berharap bahwa nantinya.
Ia bersama suaminya dan kedua anaknya dapat berkumpul kembali.
Dalam sebuah rumah yang layak huni.
Karena saat ini ia dan keluarganya hanya tinggal di tenda terpal.
Yang ia dan suaminya dirikan di depan puing-puing rumahnya.